Banjir di kawasan sepanjang bantaran Sungai Ciliwung diakibatkan derasnya aliran air dari daerah hulu dan hilir.
Menurut Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno, pemerintah provinsi akan terus bekerja sama dengan Badan Kerjasama Provinsi atau BKSP.
Untuk mengatasi volume air dari hulu ke hilirnya.
Tantangannya adalah memindahkan warga dari daerah resapan.
Meski begitu, sudah ada beberapa warga yang setuju pindah ke rumah susun yang disediakan oleh pemerintah provinsi.
Dan mungkin bisa ditingkatkan juga sumur-sumur resapan sehingga bisa ada sistem manajemen air yang lebih baik di hulunya.
Bagaimana kita punya juga program di hilir seperti sumur resapan, seperti memperlambat derasnya arus.
Ada yang memberikan usulan sebagian bisa pakai sheet pile, tapi sebagian lagi pakai bronjong sehingga arus air itu tidak terlalu deras.
Nah, ini yang terus dilakukan.
Akumulasi dan kita melihat bahwa siklus ini harus bisa kita tangani lebih baik lagi ke depan.